Dengan mengenakan busana pilot, sejumlah ibu muda berlenggak-lenggok bak layaknya pragawati Senin siang.
Sejumlah ibu ini merupakan peserta fashion show busana pilot yang digelar komunitas pemilik pesawat Surabaya di sebuah mal di Surabaya.
Para peserta fashion ini berjalan di antara deretan mobil-mobil antik.
Fashion show busana pilot ini digelar untuk menyemarakan Hari Ibu yang jatuh pada 22 Desember.
Salah satu instruktur pilot mengakui sangat jarang perempuan yang menggeluti profesi pilot.
Lebih mudah untuk kita ajarkan karena mereka lebih lembut ya, yang baru.
Jadi kita mengambil, selama ini kan orang hanya berpikir bahwa profesi pilot ini atau menerbangkan pesawat ini hanya kaum pria.
Tapi sekarang begitu banyak pilot-pilot perempuan di Indonesia.
Nah, kami mewadahi untuk hal itu ya.
Diawali dengan mereka terbang bersama-sama menjadi member di Surabaya Aeroclub.
Fashion show busana pilot ini diharapkan bisa memotivasi banyak wanita untuk mencapai cita-cita sebagai pilot.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.